Kita ini kan istrinya kondang Haji Muhyiddin.
Yang udah dua kali naik haji.
Insya Allah mabrur.
Cuma mau ngebuka apa ngegedein warung aja gitu.
Gak usah pakai gembar gembor.
Yang penting jadi jeng ces plok beng.
Kun fayakun, ane bilang jadi.
Jadilah engkau. Ledot.
Eh, jangan dong. Wah, rugi dah.
Bahaya.
Bu Haji, saya dapat info dari orang portal depan.
Katanya Poro dia udah gak berani tuh keluar rumah.
Katanya dia begitu tuh karena.
Dimusuhin sama warga.
Apa bener noh?
Bener lah, Bu.
Kayak orang kesambet.
Saya udah cium gelagatnya Pok Rodie ame lakinya.
Buktinya sekarang tuh, lihat.
Keluarganya nggak bener kan?
Ntar aja dulu.
Masih tanggung nih, lagi seru-serunya.
Umi, tapi omongan Umi tuh gak ada manfaatnya.
Ih, enaknya ngomong begitu sama orang tua.
Ibu-ibu, kita kan tadi baru selesai ngaji.
Kita baru dapetin pahala.
Pahala yang baru kita dapetin tadi terus ngeluap ke keluarganya Bang Haji Sulam.
Gara-gara ibu-ibu udah ngejelekin keluarganya Haji Sulam.
Percuma dong ibu-ibu tadi ikut ngaji.
Ya udah, ibu-ibu kita pulang yuk.
Jadi ditinggalin nih.
Gara-gara di Umi sini. Ah.
Lam, lam, lam. Sini.
Ide apaan sih?
Kita suruh cari tahu deh siapa yang kompor-komporin warga.
Gak usah, Mak.
Udah, nggak usah.
Biar masalahnya cepet selesai.
Hei.
Nah, ntar masalahnya bukan cepet selesai.
Malah tambah runyem.
Kita disangkain lagi tuh.
Miara preman kayak yang kemarin-kemarin.
Udah dah, emak tenang aja ya.
Jangan kita bikin mendidih.
Ntar bukan cuma Rodia yang pingsan.
Badan lu kan gede.
Udah, emak yang penting doa aja.
Biar kita ini dilapangkan dada kita.
Dalam mengatasi masalah ini.
Astagfirullahaladzim ya doa.
Doa aja dah.
Tika kemari mau nengokin Tante Ro.
Ada no di dalam, masuk aja oke.
Udah masuk, ada di kamar.
Mpok lagi mau istirahat.
Tika masuk ya.
Tante, Tika bawain kue nih untuk Tante.
Mudah-mudahan tante suka ya.
Aduh, Tante jangan sedih gitu dong.
Mpok lagi gak pengen ditemenin sama siapa-siapa.

Mpok lagi pengen sendiri.
Mpok lagi nggak mau diganggu.
Justru karena Tika tahu kalau tante lagi sakit.
Makanya Tika datang khusus untuk menghibur Tante.
Tante tahu gak sih?
Terus kerjaannya tidur doang.
Itu malah tambah lemes.
Biar gue bisa ngerebut hati si emak.
Tika tuh ngerti banget perasaan tante.
Ngerti bagaimana maksud lo?
Lo pernah nggak ngerasain dimaki-maki orang sekampung kempo?
Ya emang sih Tika nggak pernah ngalamin.
Apa yang Tante alami.
Tapi sebagai wanita.
Tika juga punya perasaan.
Rasanya hati ini sakit banget.
Eh, Tante tahu gak sih?
Untuk menghilangkan rasa sakit yang dalam itu cuma satu.
Emang gue pikirin.
Bener apa kata Atika.
Lo gak usah pikirin.
Mendingan juga lu keluar.
Jangan ngedekem aja di rumah.
Jadi malah tambah pusing kepala lu.
Tika temenin refreshing.
Kita cari udara segar.
Biar muka juga jadi kinclong.
Mau ya Tika temenin jalan-jalan?
Kalau ada warga yang lihat.
Lu kan gak salah.
Pelan pelan juga warga bakal ngerti persoalannya.
Jangan-jangan emang lu salah.
Bener apa kata lu?
Sulam bilang begitu benar.
Tika temenin ya.
Ya? Songong banget. Ditegur baik-baik malah ngelengos pergi.
Gak punya sopan santun tuh.
Saya mau up to date berita heboh nih.
Masuk, masuk, masuk.
Tante Ro, udah kagak usah dipikirin ibu-ibu itu.
Yang penting kita nih kagak kayak Abu Nawas sama anaknya yang nuntun keledai.
Iya, pan karena keseringan dengerin omongan orang tuh.
Yang namanya keledai bukannya dituntun, eh malah mereka gendong. Aneh ya.
Ya juga ya. Ngapain juga dengerin omongan orang lain.
Nah, itu baru bener. Kita jalan lagi, Nyok.
Sono, sono.
Oh iya deh.
Tadi pas saya lewat depan rumahnya Poro dia.
Gua bisa pastiin dia tidak bakal lagi datang ke pengajian kita.
Mukanya dia udah umpetin. Gua kagak tahu di mana, di gudang kali ya.
Nah, kalau itu bubur.
Bisa mendem dia, udah langsung kali dia mendem.
Mukanya mau taruh di mana?
Kalau gue jadi dia, gue kagak bakalan keluar seharian 24 jam.
Ini muka nih, muka gue mau taruh di mana?
Bener banget tuh, Bu Haji.
Dia udah gembar gemborin tuh mau buka warung di mall.
Mau dengan acara yang wah.
Ah, nggak taunya pepesan kosong.
Bener, bener Bu Haji. Masih mending saya.
Kalau kita mau mendapat simpati dari orang.
Katanya Bu Haji mau buka lowongan pegawai tuh.
Benar Bu Haji, nggak gosip kayak Mpok Rodiah kan?
Kita ini kan istrinya kondang Haji Muhyiddin.
Yang udah dua kali naik haji.
Insya Allah mabrur.
Cuma mau ngebuka apa ngegedein warung aja gitu.
Gak usah pakai gembar gembor.
Yang penting jadi.
Kun fayakun.
Ane bilang jadi.
Sopanannya rada kurang.
Rasanya jantung.